Memasuki pergantian tahun, ekonomi Indonesia diprediksi akan tumbuh lebih baik dibanding tahun 2017.
Asumsi ini berdasarkan pada anggaran pendapatan belanja negara yang sudah disetujui.
Bank Dunia memproyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2018 sebesar 5,3%.
Sedikit lebih rendah dari yang ditetapkan pemerintah.
Dilansir dari laman Detik Finance, kondisi perekonomian terlihat baik dengan meningkatnya harga komoditas.
Yang membuat data penopang pertumbuhan ekonomi membaik.
Jalan sepanjang 2,7 km Bank Dunia melihat pertumbuhan ekonomi Indonesia tidak besar jika melihat dari kuartal ke kuartal.
Namun data penopang terlihat mengalami perbaikan yang signifikan.
Seperti investasi yang berada di level 7% dan data ekspor yang mencapai level 17%.
Bank Dunia juga memberi sinyal tantangan yang akan dihadapi tahun depan.
Seperti perekonomian global dan juga tantangan domestik.
bank dunia juga memberi sinyal tantangan yang akan dihadapi tahun depan
seperti perekonomian global dan juga tantangan domestik